Perkenankan hamba untuk maju, Raden.
Waktu Raden melawan Pajajaran.
Tidak apa-apa, Paman.
Tolong ibunda putraku.
Bertahanlah, Ibunda.
Ibunda tidak mau mati, putraku.
Ya, Ibunda.
Bertahanlah, aku akan menyelamatkanmu.
Kita harus kembali ke istana.
Tabib akan menolongmu, Ibunda.
Berterima kasihlah kepadaku.
Karena kau tidak aku bunuh.
Aku akan memberikan kau kesempatan.
Untuk merubah pikiran.
Lebih baik aku mati.
Daripada harus menjadi permaisuri raja jahat sepertimu, Yudhakara.
Aku akan memasungmu.
Di depan rakyat Sukamana.
Dinda Subanglarang.
Atas semua bencana yang terjadi.
Akibat kesalahan Kanda.
Kanda akan mencari petunjuk.
Dinda Subanglarang.
Bagi Allah Subhanahu wa taala.
Yang telah memberikan nikmat kepada kita.
Salawat serta salam semoga tercurah.
Kepada junjungan kita Nabi mulia.
Baginda Nabi besar Nabi Muhammad.
Dan juga pengikutnya.
Yang setia sampai saat ini.
Aku berdiri di depan kalian.
Untuk meminta maaf.
Aku telah membuat kalian menderita.
Membuat rakyat menderita.
Dan juga prajurit Pajajaran.
Oleh karena itu,
Aku akan mempersilahkan.
Untuk maju ke depan.
Kesalahanku kepada kalian.
Raden. Silakan, Paman.
Sewaktu Raden.
Kalau diperbolehkan, hamba ingin membalas seperti apa yang Raden lakukan terhadap hamba.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Lakukan apa yang aku pernah lakukan kepadamu.
Aku tidak mungkin sanggup melakukan ini terhadap Raden.
Langit pasti murka kepadaku.
Karena aku telah menyakiti pemimpin yang berhati mulia seperti Raden Kian Santang.
Raden Kian.
Santang selalu mengorbankan jiwanya untuk kemakmuran dan kebesaran Pajajaran.
Oleh karena itu,
Aku siap untuk menggantikan Raden untuk menjalani hukuman.
Siapa pun kalian yang menuntut keadilan kepada Raden Kian Santang.
Majulah dan hukum aku.

Alam semesta.
Dulur-dulur aing tak kasat mata.
Ada manusia lemah.
Si Arda Lepa.
Bangun, Ardalepa.
bangun arda lepak
Saeutik.
Bangun kamu, Artalepa.
Kamu harus tumbuhkan semangat yang kuat.
Jangan mau harga diri kamu diinjak-injak.
Sama musuh-musuh kamu.
Aku
Prajurit, bawa dia ke alun-alun untuk dihukum mati.
Kalau saja aku diberikan kesempatan, aku pasti membalas kelakuan busukmu itu, Yudhakara.
Kedasi, kau akan menjalani hukuman pancung hari ini.
Karena kau sudah berontak dan tidak mengikuti perintahku.
Bagi siapa yang tidak mengikuti perintahku.